Selamat malam, medan pertarungan politik di tanah air terus memanas.
Bisa dikatakan lumrah mengingat pilkada serentak sudah di depan mata.
Yang kemudian sudah menunggu pula ajang pemilu 2019.
Beragam manuver pun dilakukan partai politik untuk mendapatkan ramuan yang tepat.
Demi memenangkan pertarungan politik ini.
Ada yang merapat dengan petahana yang masih tinggi elektabilitasnya.
Ada juga yang tetap menyuarakan dukungan pada yang bertarung dengan petahana sebelumnya.
Bahkan ada pula yang memunculkan nama baru sebagai poros alternatif.
Malam ini kami ajak Anda untuk mencoba membaca manuver elit politik.
Bersama para narasumber kami.
Dan saya merasa sejahtera dikelilingi oleh politisi-politisi kompeten.
Muda berbakat dan juga matang di pertarungan pertarungan politik.
Ada Andi Arief, Wasekjen Partai Demokrat.
Abdul Qadir Karding, Sekjen PKB.
Dan Al Muzamil Yusuf, Ketua DPP PKS Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Saya itu bukan seorang pemimpin otoriter.
Saya ini seorang Demokrat.
Ciri-ciri seorang demokrat itu kan bisa menjadi pendengar yang baik.
Yang menghargai pendapat-pendapat orang lain.
Yang menghargai perbedaan-perbedaan tanpa menjadikannya sebagai sumber permusuhan.
Tuhan Yang Maha Kuasa menakdirkan.
Partai Demokrat berjuang bersama Bapak.
Pak.
tentu bapak sangat baik
Bapak sangat memahami.
Sebagaimana pengalaman saya dalam Pilpres 2004 dan 2009 dulu.
Perjuangan bersama, apa pun namanya.
Apakah koalisi atau aliansi.
Akan berhasil dan menang jika.
Kerangka kebersamaannya tepat.
Ini yang pertama.
Visi, misi, dan platform pemerintah.
tahan untuk indonesia dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Juga tepat dan disusun secara bersama.
Itu kita saksikan bersama.
Bagaimana Presiden hadir di event Partai Demokrat.
Dan kemudian orang sudah mulai membaca-baca gestur.
Baik gestur tubuh maupun gestur bahasa.
Ada kata-kata saya ini seorang Demokrat.
pak sbi saya ini seorang demokrat
saya ini seorang demokrat
SBY kemudian menyambut dengan.
Akan lebih baik kalau misalnya kita bersama-sama.
Berjuang bersama dan lain sebagainya.
Sebenarnya apakah ini demokrasi?
Apakah ini deklarasi yang tertunda?
Jadi sebetulnya kalau melihat.
Rapimnas Partai Demokrat itu harus dibalik.
Yang dilihat pertama itu bukan pembukaannya.
Tapi pas acara penutupannya.
Pidato yang disampaikan oleh.
Tentang visi, misi, program, dan solusi yang akan ditawarkan.
Demokrat kepada rakyat.
Jadi tahapnya itu dulu.
Jadi Partai Demokrat ingin menawarkan sesuatu.
Nih, kalau kami akan berkuasa lagi di 2000.
Ini yang kami tawarkan.
Baru publik akan mengira-ngira kembali ke depan.
Karena berkuasa itu kan dua.
Menjadi presiden atau wakil presiden.
Atau menguasai parlemen.
Dua-duanya akan coba kita tempuh.
Tapi yang menarik sekarang adalah.
Bagaimana untuk menjadi presiden wakil presiden.
Setiap partai ingin kadernya ada.
Yang menjadi capres dan cawapres.
Kan sekarang kita melihat ada beberapa opsi.
Berdasarkan survei-survei yang ada.
Yang kedua poros Pak Prabowo.
Yang lain belum ada.
Waktu tinggal 4 bulan.
Semua orang berupaya akan menjadi poros ketiga.
Tapi sekarang belum terjadi.
Sementara kita melihat PKS dan Gerindra.
Ini seperti sudah menutup diri kepada Partai Demokrat.
Karena sejak pilkada-pilkada di daerah.
Menutup diri, menurut kami itu menutup diri.
Jadi Demokrat yang merasa bahwa PKS dan Gerindra menutup diri.
Ya, merasa menutup diri.
Karena mendeklarasikan di beberapa daerah.
Punya skenario sendiri.
Maka pilihan kami menjadi dua.
Membentuk poros sendiri.
Sekarang belum mungkin.
Karena itu mencoba untuk bekerja sama dengan.
pemerintahan jokowi dengan berbagai syarat itu ada yang tidak mungkin untuk berhasil menutup diri

dan saya kira itu sangat realistis dikomunikasi oleh ketua umum pernah
Itu benar itu?
PKS dan Gerindra bahwa sudah menutup diri sama Demokrat.
Gerindra dulu deh gimana?
Sebenarnya sih enggak ya.
Karena 6 bulan yang lalu.
Ada pertemuan di Cikeas.
Bagaimana Pak Prabowo menikmati nasi goreng Cikeas.
Dijamu oleh Pak SB.
Lalu saya masih ingat beberapa hari yang lalu.
Setelah Rapimnas Partai Demokrat.
Sekretaris jenderal kami.
Bapak Ahmad Muzani sudah menyampaikan secara terbuka.
Beliau akan menghubungi Mas AHY.
Untuk segera berkoordinasi.
Jadi intinya meskipun kami berdua.
Insya Allah sudah sepakat bersekutu.
Untuk maju bersama.
Tapi tentu Gerindra dan PKS akan membuka diri.
Mengajak komunikasi Demokrat.
Karena membangun bangsa ini butuh kerjasama dan bersama-sama.
Jadi tidak benar yang disampaikan Mas Andi Arief tadi bahwa.
Kami Gerindra dan PKS sudah menutup diri dengan Demokrat.
Malah kami memberikan.
Bagaimana kita bicara kerangka kerja.
Seperti apa yang kita sepakati untuk membangun bangsa.
Ke depan setelah era Pak Jokowi berakhir 2019 ini gitu.
Itu juga alasannya Anda menyebutkan.
Itu kan cuma drama-drama di panggung aja.
Sandiwara-sandiwara di panggung saja.
Yang saya sampaikan begini.
Ditanya oleh media, gimana tanggapan?
Saya sampaikan apresiasi.
Bahwa ini sekat-sekat antara Pak SB dan Pak Jokowi.
Antara Demokrat dan pengusung utamanya Pak Jokowi, PDIP.
Terlihat sudah hilang.
Ini adalah modal besar bagi demokrasi kita.
Tapi ini adalah baru drama di depan panggung, saya bilang.
Kita tidak tahu drama di belakang panggungnya.
Itu yang saya sampaikan secara terbuka.
Jadi intinya kalau kami Gerindra dan PKS.
Insya Allah siap bekerja sama dengan Demokrat, PKB dan PAN.
Kita siap bicara.
Bagaimana membangun bangsa ini.
Karena era Presiden Jokowi insya Allah akan berakhir tahun depan.
Kita butuh presiden baru tentunya.
Artinya masih tetap dibuka ruang, Ustadz Muzamil.
Untuk Demokrat masuk.
Itu kalau kayak gitu PKS kapan dapatnya?
Kemarin di DKI Gerindra juga yang dapat.
Terus di tempat lain Gerindra juga dapat.
Cuma Gerindra yang dapat, PKS nggak dapat ininya gitu.
Kalau Demokrat masuk gitu kan, gimana?
Kalau dengan Demokrat saya kira kita.
Dengan Pak SB sudah ikut koalisi dengan Pak SB sudah dua kali ya.
Jadi sebenarnya tidak ada barrier apa apa komunikasi dengan Pak SBY.
Saya tidak tahu, bisa salah bacaan saya.
Mungkin karena calon kuat di Demokrat yang diusung adalah AHY.
Sama sama militer mungkin dengan Pak Prabowo.
mungkin kalkulasi dengan pak prabowo itu menjadi kalkulasi yang tidak terlalu ideal begitu ya
Kalkulasi yang tidak terlalu ideal.
Demokrat mungkin itu.
Lebih menurut saya pada barrier pada Demokrat.
Bukan pada kami.
Karena dialog partai dengan semua partai itu biasa.
Bahkan di pilkada juga kita biasa.
Di NTB kita bersama-sama.
Tapi apakah ada harap gini kalau misalnya Demokrat gabung?
Katakanlah begitu, itu kan pasti kan jagoannya namanya AHY itu.
Ya kalau misalnya nggak jadi capres ya jadi cawapres.
Kayaknya Pak Prabowo nggak mau jadi cawapres kan?
Mungkin jadi mungkin capresnya Pak Prabowo, cawapresnya AHY.
Ya, dialog siapa capres siapa cawapres itu kan dialog yang juga kita mungkinkan.
Jadi kita tidak usah menutup.
Ada 9 loh, ada 9 calonnya.
Ustadz juga termasuk kan di dalamnya kan?
Ya, jadi kita nggak usah menutup dialog itu dengan mematikan siapa capres, siapa cawapres.
Itu akan muncul satu dari kalkulasi riset survei publik.
Itu juga akan menjadi realita yang dihitung oleh partai.
Lalu kedekatan selama ini.
Memang kalau bicaranya kedekatan selama ini.
Memang PKS dan Gerindra memang lebih dekat.
Karena pada posisi kita oposisi.
Kita punya pengalaman pada DKI.
Dan beberapa daerah juga sekarang.
Daerah di Jawa Tengah juga kita seperti itu.
Komunikasi itu mungkin yang membuat beberapa partai melihat PKS Gerindra ini sudah solid. Solid.
Nah, dan memang solid.
Tetapi tidak berarti itu menutup.
Tapi katanya PKS sering ke istana sendiri katanya.
Oh enggak ya.
Dari mana?
Iya. Nggak ada. Soal
Soal mulai mendekatnya PKS ke istana dan itu salah bacaan orang.
Kalau istana datang ke kita, ya mengutus.
Dan saya kira itu biasa saja.
Dan kalau posisi kita kepada istana kan kita sudah jelas.
Ungkapan sikap PKS itu berangkat dari sikap kader.
Kita bertanya kepada kader kita.
Apakah pemilu 2019 kita akan kepada incumbent atau tidak?
Jawaban mayoritas kader kita, kita ingin presiden alternatif.
Jadi itu yang kita perjuangkan.
Dan itu udah fix?
Ya, saya kira itulah sangat kuat ya.
Aspirasi kader sangat kuat.
Nggak mungkin berubah?
Politik kan bisa berubah.
Kalau politik jelas bisa berubah ya.
Tetapi kalau Anda bicara peluang lebih besar mana?
Lebih besar tentu pada alternatif.
Karena itu yang sudah disampaikan presiden partai.
Saya sendiri sebagai Polhukam menyampaikan.
Beberapa pimpinan PKS juga menyampaikan.
Jadi itu yang kita coba perjuangkan.
Dan itu yang kita dialogkan dengan Pak Prabowo.
Dan posisi kita ketika pembentukan undang undang.
Saya ikut di dalamnya.
Undang-undang Pilpres dan Pileg.
Empat fraksi yang memang berbeda dengan pilihan pemerintah.
Dari situ saja sudah kelihatan.
jadi itu adalah penjelasan saya kira
Saya ke Mas Karding sekarang.
Kalau nggak salah yang pertama kali diajak jalan-jalan.
Sama Pak Jokowi itu Cak Imin ya.
Slogan yang ada di billboard.
Dengan wajah Caimin Ketua Umum PKB.
Poros apa?
Kesatuan Bangsa apa?
Perekat Kesatuan Bangsa, kalau nggak salah begitu.
Itu PKB juga.
Kalau misalnya terus tiba-tiba kayaknya.
Mesra dan asik masyuk antara Pak Jokowi di Demokrat.
Dan kita tahu Demokrat mengusung cawapresnya AHY.
Gimana kira-kira PKB melihatnya?
PKB sampai sekarang belum menentukan siapa calon presidennya kan?
Jadi ya namanya politik saya kira.
Segala kemungkinan bisa terjadi.
Cuma memang nanti akan mengerucut pada beberapa ukuran-ukuran.
Soal AHY misalnya bekerja sama atau Demokrat bekerja sama dengan.
Pak Jokowi itu juga boleh boleh aja kan.
Dan misalnya pun kita larang, kita nggak punya kekuatan untuk melarang.
Tapi kan kita ingin mengetahui bagaimana.
PKB adalah partai yang dekat ke pemerintah, lebih dahulu di pemerintah.
Pkb ini kan partai pendukung.
Jadi waktu pilpres sebelumnya itu kan.
Dan yang pertama.
Sampai masa jabatan presiden berakhir.
PKB akan menegaskan tetap mendukung Pak Jokowi.
Nah, terkait dengan apa namanya?
Memang kita juga melakukan semacam.
Assessment kepada banyak stakeholder kan di PKB itu.
Ada NU, ada Kiai, ada PKB sendiri.
Rata rata masih nyaman dan masih pengen bersama Pak Jokowi.
Knowing bahwa billboard banyak sekali ditebar di kota-kota besar.
Nantilah dijawabnya. Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di AFD.